Penutupan sekolah kembali dilakukan Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur di SMA Negeri 2 dan SMK Negeri 2 Situbondo mulai Selasa pagi.
Di SMA Negeri 2 Situbondo, aktivitas sekolah pun mendadak sepi.
Kondisi serupa juga dialami oleh SMK Negeri 2 Situbondo, Jalan Sucipto, Talkandang.
Seluruh ruangan terkunci rapat, baik kelas maupun ruang guru, hanya menyisakan aktivitas pekerja proyek perbaikan ruang sekolah.
Penutupan ini dilakukan setelah mayoritas orang tua wali murid menghendaki sekolah menghentikan aktivitas kegiatan belajar mengajar secara tatap muka.
Karena khawatir akan penyebaran COVID-19 di Situbondo yang kian tak terkendali.
Penutupan juga dilakukan Universitas Abdurachman Saleh karena ada dosen dan pegawai tata usaha dinyatakan positif COVID-19 pada 21 September lalu.
Meski sempat dikabarkan tutup hingga 14 hari, namun pihak universitas telah memutuskan untuk tetap.
Membuka layanan kepada mahasiswa.
Satgas COVID-19 mencatat penyebaran COVID-19 terus melonjak di Situbondo dengan 476 kasus positif dan 36 di antaranya meninggal dunia.
Terpapar atau positif COVID-19.
Kemudian perkembangan hari ini, tadi malam ada dua sekolah yang meminta karena masukan dari orang tua, wali murid atau masyarakat, ada kekhawatiran.
Sudah begitu terdengar lembaga pendidikan ada dua yang kami tutup, minta untuk juga dilakukan penutupan.